Serbu diskon hanya di Motion Pay. Bu, saya mau ngambil selimut saya. Oh iya. Bu. Jadi berapa, Bu, semuanya? Ini bonnya.
Tunggu sebentar ya, Mas. Sebentar aja. Ibu tunggu sebentar ya. Iya, Bu. Naura, selimut yang putih udah? Oh, ini Bu, selimutnya. Naura, itu di depan ada laki-laki yang laundry express tadi pagi.
Di depan, Bu.
Percuma aku temuin Naura sekarang.
Palingan Naura akan kabur lagi dari aku.
Aku gak mau kehilangan Naura.
Aku gak bisa terus-menerus dalam keraguan begini.
Aku harus buktiin dulu.
Kalau memang benar keyakinanku itu benar.
Dan aku harus melihat bukti.
Kalau Naura memang benar-benar mencintai aku.
Dia ganteng colek-colek aja.
Arka mau tahu baju-baju kotor Arka di mana.
Ini Den, baru Ki mau cuci.
Den, mau diapain, Den?
Adalah Mbak Kiem.
Muka Kium cantik ini dibilang bau gejrot.
Eh, itu ngapain sih?
Itu kok bawa baju-baju gitu?
Kamu jawab dong pertanyaan Mama.
Kamu ngapain sih?
Kamu ngapain bawa baju-baju gitu?
Kamu mau kabur?
Apa sih, Ma?
Mama gak akan izinkan kamu pergi dari rumah ini ya.
Kita tuh cuma berdebat di meja makan aja.
Perdebatan itu biasa dalam keluarga.
Bukan berarti kamu harus pergi dong.
Mama jangan suudzon dulu, Ma.
Siapa yang mau ninggalin rumah ini?
Kamu apa sih tuh?
Mama udah mikirnya udah enggak-enggak duluan deh.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu mau laundry kan ada Kiem.
Udah lama.
Aku harus tunggu sampai Naura sibuk banget.
Supaya Naura gak ketemu langsung sama aku.
Selamat pagi, Bu.
Bu, tapi bisa selesai secepatnya nggak, Bu?
Saya butuh hari ini juga.
Gak bisa, Bu, saya butuhnya sore ini juga soalnya.
Kelamaan kalau besok.
Aku harus lihat reaksi Naura secepatnya.
Kalau gitu berarti ekspres. Saya tanya pegawai saya dulu ya.
Atas nama Doni.
Doni. Nanti saya.
ya boleh terima kasih
Tapi.
pernah nge pelewati
Nggak, siapa nama yang pesen cucian ekspres ini?
Kok Doni sih?
Orangnya seperti apa, Bu?
Anak muda sih, tinggi, ganteng, terus kupingnya ditindik dua-duanya.
Terus ada cambangnya, pokoknya ganteng gitu deh.
Jangan-jangan itu Arka.
Maaf, Bu, tapi saya boleh izin sebentar aja, Bu. Keluar sebentar, Bu. Sebentar aja ya.
Ternyata kamu benar-benar mencintai aku, Naura.
Kalau enggak, kamu pasti nggak akan ngenalin kalau itu baju-baju aku.
Bukannya aku mau bikin kamu cemas dan bingung.
Tapi aku cuma ingin melihat kamu tuh cinta sama aku, itu aja kok.
Kenapa kamu cemas gitu, ada apa?
Enggak, Bu, tapi sepertinya saya kenal sama orang yang nitip cucian ini.
Begitu, kamu yakin?
Ya udah kalau gitu kamu tunggu aja nanti sore. Dia kan pasti datang balik lagi untuk ambil cuciannya.
Nanti kalau dia datang ibu kasih tahu.
Kalau gitu saya lanjut kerja, maaf ngerepotin ya, Bu.
Kinta, kamu ngapain ada di sini, Kinta?
Kamu tuh yang habis dari mana aja? Tante Vina bilang kamu udah pergi dari rumah dari pagi.
Tapi kenapa kamu baru datang?
Karena aku ada urusan.
Urusan penting apa, ha? Coba aku tebak. Pasti nggak jauh-jauh dari Naura, kan?
Pasti sebelum kamu ke sini kamu habis ketemu sama dia.
Atau kamu habis cari-cari dia, iya kan?
Kinta, ini tuh kantor Kinta, tolong hargai.
Oh, jadi sekarang ini penting bagi kamu? Keluar masuk kantor seenaknya demi Naura.
Sekarang kamu jawab pertanyaan aku. Kamu habis ketemu dia kan?
Kinta, emang masalah kalau aku ketemu sama Naura? Ini urusan aku, bukan urusan kamu, Kinta.
Arka, kamu bisa nggak sebentar aja?
Kamu gak mikirin Naura.
Aku capek banget, Arka.
Sebagai tunangan kamu, ngeliat kamu berduaan sama Naura itu aku cemburu.
Kamu ngerti gak sih kalau aku cemburu?
Dari awal aku sebenarnya gak ada niat buat nyakitin Naura.
Tapi karena cemburuan aku ngelakuin ini semua.
Dan kamu tahu kenapa?
Karena aku cinta sama kamu, Arka.
Kamu pikirin sedikit aja perasaan aku. Aku gak mau mati di dalam kecemburuan.
Cukup, cukup.
Sekali lagi aku bilang sama kamu, ini kantor. Ini bukan tempat pribadi.
Kalau kita mau ngomongin masalah pribadi kita, ini bukan tempatnya.
Kinta.
Kamu bicara sama aku, oke.
Malam ini kita akan bicara, tapi bukan sekarang.
Kalau gitu aku akan tunggu.
Kapan pun kamu mau hubungin aku akan selalu ada buat kamu.
Naura. Iya. Ibu ini yang ekspres tadi udah.
Pekerjaannya cepat, rapi, dan bersih sekali.
Saya bawa ke depan ya. Oh iya.
Oh iya. Bu. Jadi berapa,
Tapi tunggu sebentar ya, Mas.
Ibu tunggu sebentar.
Naura, selimut yang putih udah?
Oh, ini Bu selimutnya.
Itu di depan ada laki-laki yang laundry express tadi pagi.
Di depan, Bu.
Kok nggak ada, Bu?
Bu, Ibu ngeliat laki-laki yang tadi di sini nggak, Bu?
Sudah pergi, Bu.
Dia naruh uang tuh di situ.
Dia pesen katanya sih nggak usah dikembaliin.
Sebentar ya, Bu ya.
Orang itu pasti Arka.
Dia pasti Arka.
Ya Allah, kenapa aku seperti ini?
Kenapa aku ingin sekali ketemu sama Arka?
Kak.